Melakukan pencarian pekerja yang tertinggal di dalam gorong-gorong kabel milik PT Telkom di perumahan Taman.

Adanya laporan dari petugas Telkom mengenai dua warga.
Yang sempat menolong tetapi ikut tewas.
Yang masih berada di dalam lubang. Setelah melakukan pencarian korban selama 1 jam,
Petugas BPBD berhasil menemukan dua korban di dalam gorong-gorong. Hingga kini total korban tewas.
Di dalam gorong-gorong 5 orang, yakni
Tiga orang di antaranya pekerja yang memperbaiki.
Kabel, sedangkan dua korban lain warga sekitar yang
Hendak membantu korban. Yang jelas air sangat tinggi saat itu. Kita khawatir kalau misalkan ada gas metan segala macam, sehingga kabel kita perlu penyedotan supaya ini habis dulu ya airnya ya. Itu aja. Berapa meter berapa sih, Pak? Saya nggak tahu.
Dikutip dari detik.com pada Kamis sekitar pukul 1.
Tiga pekerja sedang memperbaiki kabel bawah tanah.
Di Jalan Taman Royal, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, Banten.
Salah seorang korban membuka penutup gorong-gorong dan langsung turun.
Tidak lama kemudian korban berteriak meminta tolong karena kehabisan oksigen.
Pekerja lain dan warga.
Yang berusaha menolong juga kehabisan oksigen.
Tadi ada empat, yang satu kan orang Telkom udah jatuh dulu.
Udah pingsan, karena tadi teriak.
Ya kan, tukang galon itu turun.
Bosnya turun.
Habisin oksigen tuh yang kedua.
Yang ketiga juga kehabisan oksigen.
Kepala Polsek Cipondoh, Kompol Ubaidillah menduga.
Para pekerja tewas karena menghirup gas dari saluran kabel.
Yang sudah lama tidak dibuka.
Dalam hal pengecekan mungkin terkait dengan.
Tentang kejadian ini.
Dan kita dalami ya.
Gas alam yang artinya gas yang di dalam tanah ini.
Menguap dari comberan itu.
Jenazah korban dibawa ke kamar jenazah RSUD Kabupaten Tangerang untuk diautopsi.
Kepolisian Resort Metro Tangerang Kota.
Melakukan penyelidikan terkait insiden meninggalnya 5 orang saat melakukan perbaikan instalasi kabel Telkom.
Di gorong-gorong Taman Royal, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, Banten.
Pasalnya, saat melakukan pekerjaan,
Para pekerja diduga tidak dilengkapi alat keselamatan kerja.
Sejauh ini polisi telah meminta keterangan 6 orang saksi di sekitar lokasi.
Dan berencana akan memanggil pihak Telkom maupun vendor.
Polisi juga telah mengambil sampel darah untuk uji laboratorium.
Ini akibat dari kelalaian yang tidak memperhatikan terkait dengan keselamatan kerja.
Oleh pihak pekerja.
Oleh karena itu,
Yang saat ini.
Dari pihak kepolisian.
Yang terjadi peristiwa ini.
Mengutip situs Balai Diklat Pekerja Tambang Bawah Tanah,
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral pekerja bawah tanah.
Merupakan salah satu profesi berbahaya.
Bukan hanya pekerja tambang.
Pekerja galian kabel.
Bahkan warga yang hendak menguras sumur.
Juga berisiko kehilangan nyawa saat bekerja di bawah tanah.
Beberapa risiko mengancam jiwa.
Seperti ruang kerja terbatas.
Dan gas beracun.
Terowongan sempit demi efisiensi tempat juga membuat sirkulasi udara terbatas.
Berbagai gas beracun seperti karbon monoksida,
Dan nitrogen dioksida.
Terperangkap serta tidak bisa terlepas ke atmosfer.
Dalam kondisi ketika tidak ada kipas ataupun alat penyedot udara,
Sulit membuat kadar gas beracun ini menjadi nol.
Atau terus berada di bawah ambang batas.
Untuk mengurangi risiko.
Seharusnya pekerja dibekali peralatan keselamatan yang memadai saat bekerja di bawah tanah.
Pekerja yang menghirup gas beracun melebihi ambang batas yang ditetapkan ini.
Berisiko kehilangan nyawa.
Tim Liputan CNN Indonesia.